Persiapan saya menikmati Borobudur dari beragam sisi dimulai dini hari. Sebelum memulai perjalanan,
Jangan lupa persiapan protokol kesehatan ya. Dan Puntuk Setumbu menjadi awal perjalanan saya.
Butuh waktu sekitar 1,5 jam dengan mobil dari kota Yogyakarta menuju
Puntuk Setumbu, Magelang, Jawa Tengah pada dini
Hari. Ya, Puntuk Setumbu berada di gugusan Bukit Menoreh yang semakin membuatnya menakjubkan.
Pengunjung bisa menikmati kecantikan Candi Borobudur dari kejauhan. Pendaran cahaya fajar.
Bersaing dengan kabut pagi yang membelah angkasa seakan membingkai candi dengan sangat apik.
Jadi foto-foto ciamik dengan background Candi Borobudur di Punthuk Setumbu pantang dilewatkan ya.
Kita tetap harus keluar, kita harus berani dengan tetap menjaga protokol kesehatan. Imun.
Tubuh yang baik dan hati yang harus gembira. Gembira, keluarlah ke wisata.
Ya, protokol kesehatan menjadi aturan wajib ketika mengunjungi Putuk Setumbu. Sebagai tempat
Wisata yang natural dan juga outdoor, Foto Sumbu memang menerapkan protokol kesehatan.
Dengan sangat ketat. Selain dicek suhu, mencuci tangan, dan juga diwajibkan memakai masker, di sini.
Juga disediakan spot-spot untuk saling menjaga jarak. Jadi menikmati bagaimana keindahan sunrise.
Candi Borobudur juga tetap memperhatikan kesehatan.
Tak jauh dari Puntuk Setumbu, saya pun mengunjungi kawasan wisata Bukit Rema.
Cukup berjalan kaki selama 20 menit, kawasan ini terkenal dengan gereja ayamnya.
Bangunan yang sebenarnya terinspirasi dari burung merpati ini merupakan rumah berdoa untuk segala bangsa.
Di bagian ekornya terdapat kafe dengan pemandangan yang memanjakan mata.
Menyeruput kopi hangat dan singkong goreng sedap menjadi bagian menikmati Bukit Rema.
Setelah sedikit mengganjal perut, saya pun melanjutkan naik ke bagian paling atas bangunan.
Di sini saya kembali menikmati keindahan gugus pegunungan Menoreh dan tak ketinggalan.
Kemegahan Candi Borobudur dari kejauhan. Swafoto di mahkota ini pun sayang untuk dilewatkan.
Puas bersantap dengan pemandangan keren, perjalanan saya menikmati Candi Borobudur.
Dari beragam sisi dilanjutkan ke Svarga Bumi. Terletak bersebelahan dengan wilayah.
Taman Wisata Candi Borobudur, Svarga Bumi menawarkan keelokan pesawahan yang sangat
Instagramable. Di sini, pengunjung akan disuguhkan hamparan pesawahan hijau dengan spot swafoto ciamik.
Terdapat 22 spot selfie di Svarga Bumi yang menawarkan vibe yang berbeda. Mulai dari spot
Dengan background Candi Borobudur, rangka rotan, hingga ayunan besar. Karena spot wisata ini.
Outdoor, jadi banyak pengunjung yang memilih datang di pagi atau

Spot ini tidak merusak lingkungan dan tetap mempertahankan fungsi sawah.

Sayangnya, berhubung pandemi dan wisatawan yang semakin banyak,
Main-main di sawah terpaksa ditunda dulu ya.
Tapi ngobrol dengan petani dan mengelilingi jalan setapak masih seru juga.
Svarga Bumi memang mengusung konsep spot wisata yang mampu mendukung perekonomian masyarakat sekitar.
Dengan mempertahankan kearifan lokal.
Jadi sawah itu naik kelas.
Jadi dari yang sawah tada hujan, kita jadikan sawah produktif.
Kemudian sawah yang biasanya orang ke sawah jadi bisa berwisata.
Dan kita bisa memberdayakan masyarakatnya juga.
Candi Borobudur ibarat magnet dalam mendongkrak pariwisata sekitarnya.
Tiap wilayah mengusung konsep yang berbeda.
Namun mampu menyuguhkan candi dengan sisi indah yang sama.
Suatu tempat wisata diharapkan.
Juga mampu meningkatkan perekonomian wilayah sekitarnya.
Dan tetap mewajibkan protokol kesehatan.
Agar pariwisata, perekonomian, dan juga kesehatan kualitasnya bisa meningkat secara bersamaan.
Dan kita pun tidak takut lagi buat jalan-jalan.
Kalau jalan-jalan asik, di mana lagi?
Kalau bukan di Indonesia aja.
Tim Liputan CNN Indonesia.